Para warga Kecamatan Sitalasari yang juga terdiri atas kaum ibu.
Mengejar alat berat yang digunakan untuk mengosongkan lahan pada Selasa siang.
Pihak perkebunan PTPN 3 Unit Bangun.
Berupaya mengembalikan aset negara yang selama ini dikuasai puluhan penggarap.
Asisten Personalia PTPN 3 Kebun Bangun, Doni Manurung menyebut,
Pihak PTPN telah melakukan sosialisasi dan meminta warga mengosongkan lahan.
Sebelumnya, pihak PTPN juga mengimbau warga agar mengajukan permohonan kompensasi bangunan.
Tetapi warga memilih bertahan.
Sementara itu warga mengatakan mereka menguasai lahan milik PTPN untuk bercocok tanam.
Demi memenuhi kebutuhan keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.